Seorang karyawan bank di Purwakarta terluka akibat dianiaya perampok yang membenturkan wajahnya ke tembok.
Sementara itu di Bekasi, kepergok pemilik rumah saat beraksi, dua pelaku spesialis pencurian rumah kosong yang mengaku sebagai pegawai bank dibekuk polisi.
Bersama informasi lainnya, berikut kilas kriminal selengkapnya. Senin siang, petugas Satreskrim Polres Purwakarta melakukan olah tempat kejadian perkara pasca mendapatkan laporan perampokan di sebuah kamar kos di Gang Trisula, Kelurahan Cisereuh, Kecamatan Purwakarta, Purwakarta. Korbannya adalah Dian, seorang karyawan Bank Perkreditan Rakyat yang terluka di bagian wajah.
Yang masuk tiba-tiba melukai korban dan menggasak telepon genggam, dompet berisi uang, dan sepeda motor korban.
Di Kampung Ciketing Udik, Kelurahan Sumur Batu, Kecamatan Bantar Gebang, Kota Bekasi,
Dua pelaku spesialis pencurian rumah kosong gagal beraksi setelah aksinya kepergok pemilik rumah.
Dalam menjalankan aksinya, pelaku yang kerap beraksi di siang hari ini berpura-pura sebagai petugas bank.
Barang bukti linggis dan kunci palsu yang digunakan pelaku untuk beraksi diamankan sebagai barang bukti.
Masih dari Bekasi, masa depan NB, seorang mahasiswa salah satu kampus swasta di Bekasi, harus berakhir di jeruji besi.
NB diringkus polisi di depan pertokoan Duku Zamrud, Pedurenan Kota Bekasi,
Karena terbukti menjadi pemakai sekaligus pengedar narkoba jenis sabu.
Dari tangan pelaku, barang bukti satu paket sabu seberat 0,2 gram diamankan polisi.
Tim Liputan, Transmedia.